Jadi saya sudah nengok, ngecek semuanya, pasien kondisi baik.
Pasien kondisi baik, tidak ada demam, tidak ada sesek, tidak ada apa-apa.
Makan komunikasi juga baik.
Menurut saya kondisi sehat lah dia. Ya.
Ini baru satu, dia ada di ruang isolasi.
Terpisah sendiri gedungnya.
Di ruang isolasi Sulianti Saroso yang sudah memang memenuhi standar.
Ini rumah sakit rujukan nasional untuk penyakit infeksi.
Jadi kenanya di apa, karena dia guru dansa ya, dia berdansa dengan itu teman dekatnya itu.
Dan kemudian tanggal 14 itu kalau tidak salah, 14 Februari.
2 hari kemudian tanggal 16 dia merasa batuk-batuk.
Nggak enak lah batuk-batuk sehingga rawat jalan ke rumah sakit.
Rawat jalan ke rumah sakit, kemudian pulang, aman.
Kalau tidak salah tanggal 26.
Tanggal 26 dia minta untuk dirawat aja lah, wong batuknya kok ndak hilang-hilang.
Dan sesek agak demam dikit.
Nah, kemudian dirawat.
Ditelepon sama teman dansahnya itu, teman dekatnya itu.
Bahwa dia di Malaysia dirawat, orang Jepangnya tadi.
Kemudian dia menyampaikan informasi ke tim dokternya dan 29.
Akhirnya dilakukan pemindahan ke Rumah Sakit Sulianti Suroso.